Tadarus atau membaca Al-Quran saat malam Ramadan di Masjid Agung Baiturrahman, Banyuwangi ini berlangsung khusyuk, meski Al-Quran yang digunakannya berbeda.
Ya, Al-Quran super besar dengan panjang dan lebar mencapai 2,1 kali 1,5 meter dan berat lebih dari 4 kuintal.
Karena besarnya butuh dua orang petugas untuk membuka halaman berikutnya.
Penerapan protokol kesehatan dilakukan saat malam tadarus.
Pembaca Al-Quran dilakukan 7 orang saja.
Tujuh orang ini membaca Al-Quran secara bergantian setelah sholat tarawih dijalankan.
Jelas beda sensasi dengan membaca Quran kecil dengan Quran raksasa.
Bedanya satu dari segi tulisan.
Tapi kalau kena sinar membuat mata silau.
Jadi kita ini ada yang duduk kalau membaca, ada yang berdiri.
Al-Quran raksasa ini dibuat dengan ditulis tangan oleh Abdul Karim, warga Kecamatan Genteng, Banyuwangi pada tahun 2010 lalu.
Pembuatannya menghabiskan 32 dus spidol dengan 40 dus tinta.
Sementara kertas Al-Quran didatangkan khusus dari negeri Sakura, Jepang.